Terus kan emang lagi viral juga kan sekarang, jadi ya mengikuti orang-orang juga sekarang.
Karena udah kenal juga, udah jadi nggak awkward lagi.